Senang ya, seluruh unit Taman Safari Indonesia Group ditutup sementara sejak 23 Maret lalu.
Masyarakat pun tak bisa berkunjung, bahkan berdekatan pastinya dengan satwa secara langsung.
Dan untuk mengobati kerinduan terhadap satwa-satwa eksotis yang ada di unit TSI Group,
Seluruh akun resmi Instagram TSI Group menggelar Instagram Live, termasuk salah satunya adalah Bali Safari.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, bergabung melalui sambungan telepon.
Selamat sore, Mbak Ineke.
Selamat sore, Mbak.
Walaupun hanya lewat live Instagram ya.
Sama Facebook, Mbak.
Instagram sama Facebook.
Kita sih yang nonton jelas terhibur, mengobati rasa kangen, jalan-jalan, apalagi melihat satwa kan anak-anak kecil nih ya.
Tapi kenapa sih Bali Safari memutuskan untuk melakukan.
Apa IG Live, kemudian Facebook Live siaran langsung ini, untungnya apa buat Bali Safari sendiri coba?
Jadi kan kita mulai dari April ya, awal April kita untuk live streaming itu kita putuskan karena banyak request nih dari teman-teman.
Dari fans juga dari viewer gitu kan. Mereka nggak bisa datang langsung ke sini karena harus di rumah ya.
Jadi kita putuskan untuk oke, bagaimana kalau virtual aja gitu.
Jadi tetap kita tetap connect dengan viewer kita untuk mengobati rasa kangennya lah ya untuk mereka yang nggak bisa datang ke sini.
Jadi baiklah kita lakukan live streaming tersebut gitu.
Oke, sejak kalau nggak salah 31 Maret ya pertama kali ya, kalau saya nggak salah ya.
Oke, ini udah banyak banget Instagram Live yang dilakukan oleh Bali Safari.
Binatangnya pun juga udah banyak.
Hari ini ada komodo kalau saya nggak salah, kemarin juga sebelum-sebelumnya ada binturong, kemudian ada hari.
Harimau, ada gajah, dan masih banyak lagi.
Ini nantinya ke depannya artinya masih akan terus seperti ini ya.
Masih akan terus seperti ini karena akan tutup sementara ya.
Nanti hewan-hewannya gimana, Mbak? Apakah semua hewan yang ada di Bali Safari ini juga akan diikutsertakan untuk Instagram Live kah gitu?
Termasuk kegiatan-kegiatan apa feedingnya kah? Gimana?
Jadi semua kegiatan satwa sama kegiatan.
Kita menjaga satwanya juga. Kita tunjukin ke masyarakat gitu loh.
Oke, sejauh ini artinya gini, kita sebagai penonton gitu hanya bisa menonton saja atau bisa interaksi juga nggak sih?
Mungkin boleh dijelaskan.
Bisa, bisa langsung interaksi. Jadi kita buka question and answer.
Jadi untuk penontonnya bisa langsung tanya langsung tuh ke kipernya.
Karena kan keeper mereka yang setiap hari sama satwanya kan ya, lebih dekat sama satwa.
Keunikan satwanya apa, karakternya si satwa ini apa gitu. Jadi mereka tahu. Oh.
Jadi lebih mendidik gitu loh, Mbak.
Jadi yang live Instagram itu juga kipernya sendiri ya?
Jadi kebanyakan itu kita tunjukin aktivitas kipernya sama memperkenalkan satwanya gitu.
Ini satwa apa, kegiatannya apa, kegiatan kita sehari-hari seperti apa gitu kan.
Benar-benar bisa jadi edukasi buat anak-anak juga di rumah ya.
Karena kipernya sendiri yang in charge langsung kan, yang handle langsung.
ya langsung dengan satuannya
Di rumah ya, nggak sekolah ya.
Mbak Ineke, selama masa pandemi ini kondisi di Bali Safari sendiri seperti apa?
Artinya menyiasati keadaan, kemudian untuk tetap bertahan, keberlangsungan satwa ini bisa tetap terjamin seperti apa Mbak Ineke?
Kita kan sebagai salah satu lembaga konservasi, kita tetap komitmen sebagai salah satu lembaga konservasinya, yaitu untuk menjaga.

Ee.
tidak ada perubahan kita tetap
Tidak ada perubahan, kita tetap.

Sesuai dengan komitmen kita gitu loh.
Dan salah satu untuk menyiasatinya ya kita ajak juga masyarakat untuk ikut berpartisipasi.
Kita punya campaign donasi Kita Cinta Satwa.
Jadi masyarakat bisa ikut langsung tuh untuk.
Partisipasi mensejahterakan satwa-satwa yang di Taman Safari Indonesia.
Tapi kan tidak hanya satwa-satwa saja ya Mbak Inneke yang terdampak.
Para pekerjanya pun juga mungkin sedikit banyak terdampak gitu.
Kondisinya seperti apa?
Kita melakukan apa namanya.
Intinya untuk satwa harus tetap diutamakan.
Kesejahteraan satwa tetap harus diutamakan tanpa melupakan karyawannya.
Mbak Inneke, terakhir untuk Instagram Live di Bali Safari sendiri, hari ini ada komodo.
Tadi 14.30 waktu Indonesia Tengah kalau saya.
Ya. Nextnya ada.
Jam 13.30 waktu Indonesia Tengah di Instagram, jam 14 waktu

Jadi ada dua kali kita.
Ada dua kali ya.
Nah, jadwal terdekat setelah ini apa aja?
Karena kan kita seminggu tuh 3 kali ya.
Senin, Rabu, sama Sabtu.
Di waktu yang sama.
Untuk dalam waktu dekat, hari Rabu ini kita ada Fals Gharial.
Jam 13.30 tadi ya.
Jam 13.30 di Instagram.
Jam 14 di Facebook.
Oke, hari Sabtu, Mbak?
Kalau Sabtu kita ada babi rusa.
Oke, ada babi rusa ya.
Jadi pasti ya Senin, Rabu, dan Sabtu ya di jam yang sama ya.
Senin, Rabu, dan Sabtu jam yang sama.
Oke, kita tunggu nanti.
Terima kasih banyak Mbak Ineke sudah bergabung dengan CNN Newsroom.